Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan bahwa kenaikan upah minimum provinsi tahun 2019 sebesar 3,9 juta rupiah.
Sudah sesuai peraturan pemerintah nomor 78 tahun 2015 tentang pengupahan.
Seperti yang dilansir detik.com, Pemprov DKI Jakarta menyatakan
Kenaikan upah buruh lebih dari Rp300.000 dari tahun sebelumnya.
Tidak hanya itu, pihaknya juga memberikan banyak subsidi kepada para buruh.
Buruh mendapatkan subsidi transportasi, pangan, hingga pendidikan untuk keluarganya dengan menggunakan kartu Jakarta Pintar.
Sebagian diberikan dalam bentuk subsidi untuk transportasi, yang itu salah satu komponen biaya hidup yang besar, kemudian juga untuk pangan dan untuk KJP. Nanti Anda lihat infografisnya, karena di situ kemudian terlihat bahwa nilai yang didapatkan oleh pekerja di Jakarta itu bisa di atas 4,